Kesadaran warga untuk bersama-sama mengawasi dan memelihara taman dan fasilitasnya perlu ditumbuhkan sejak awal agar semua yang berkunjung dapat berolahraga dengan nyaman dan aman.
Nah, ini pun nanti kalau Pak Prabowo misalnya.
Kalau ada hal-hal yang tidak sesuai dengan karakter lokalnya gitu.
Menurut Anda sekarang Ganjar dan PDI Perjuangan tidak akan meneruskan programnya Pak Jokowi?
Jangan terlalu keras itu ke cucu-cucu.